Mau cari muka.
Kemarin itu salah paham.
Mereka mengira kamu sama Kang Murad musuh.
Jadinya mereka langsung kabur.
Terus jadi takut buat ke terminal.
Terus sekarang gimana?
Didu ke sini atau nelfon gak?
Cuma nanya saya masih parkir atau enggak.
Didu sekarang sudah dinonaktifkan.
Kalau dia nelpon, gak usah diangkat.
Dan tidak dapat diganggu gugat.
Tim sudah bergerak?
Tapi udah kumpul semua.
Kamu harus tahu.
Terus sekalian nanti kasih tahu yang lain.
Soal apa, Wakil Komandan?
Kamu gak usah nanya.
Ini saya mau kasih tahu.
Siap, Wakil Komandan.
Yang bawa kalian semua Didu.
Tapi Didu sekarang sudah dinonaktifkan.
Kalau dia nelpon, gak usah diangkat.
Dan tidak dapat diganggu gugat.
Sekarang kita ke pasar, Komandan.
Kamu sama Subi masih kerja di pasar?
Sekarang Didu nelfon saya.
Yang lain kerja kenapa kamu cuma duduk aja?
Sejak Kang Ujang diganti sama Kang Cecep.
Saya naik jabatan.
Kerja saya sekarang cuma jadi tukang antar kecimpring ke toko.
Belanja bahan-bahan di pasar.
Atau ngambil plastik kemasan sama dus dari percetakan.
Kerjaan yang dulu dikerjain sama Kang Cecep.
Kamu bukannya udah naik jabatan?
Kenapa masih kerja jemurin kicimpring?
Sejak saya diganti sama Kang Cecep.
Kamu bukannya udah naik jabatan?
Kerja kamu sekarang cuma jadi tukang antar kecimpring ke toko.
Belanja bahan bahan di pasar.
Atau ngambil plastik kemasan sama ngambil dus dari percetakan.
Kerjaan yang dulu dikerjain sama Kang Cecep.

Kita ngobrol di dalam.
Bikin kopi buat Kang Ujang sama Kang Murad.
Mau bikinin kopi buat tamu?
Mau cari muka.
Kemarin itu salah paham.
Mereka mengira kamu sama Kang Murad musuh.
Jadinya mereka langsung kabur.
Terus jadi takut buat ke terminal.
Terus sekarang gimana?
Sudah saya kasih tahu lewat Otang.
Saya suruh mereka ke terminal kerja.
Semarang, Semarang, Semarang.
Ledang, ledang, ledang.
Udah ada laporan dari Didu?
Sebentar, saya telepon.
Gimana di pasar?
Di parkiran Rijal, Rudi, sama Roy hadir.
Tapi yang tugasnya narik iuran dari pedagang kaki lima.
Utar, Oyon, Udan, dan Jimmy.
Pun nggak ada yang jawab.
Pasti ada sesuatu.
Kamu cek lapangan.
Di pasar semua hadir.
Di jalan yang markir semua hadir.
Tapi yang tugasnya narik iuran ada 4 orang.
Ditelepon sama Didu, satu pun nggak ada yang jawab.
Didu saya suruh ngecek langsung ke lapangan.
Bang Edi udah ngambil alih bisnis di jalanan.
Di pasar dia nggak tahu.
Kalau orang-orang dia pikir masih anak buahnya itu orang-orang yang kita susupkan.
Sekarang dia lagi ngincar terminal.
Saya sekarang merasa lebih sehat.
Kalau sering olahraga, bagusnya nggak ngopi.
Ya jangan gitu atuh, Cep.
Gimana? Apa itu udah ketemu?
Kemarin saya, Budi sama Ebot nyari rumah Mawar.
Soalnya sebelum nggak bisa dihubungi sama nggak ada kabar, Apit mau nyari Mawar.
Apitnya atau mawarnya?
Taslim belum bisa dikontak.
Masa kamu nggak hafal suara saya?
Saya dari kemarin nelpon Taslim gak bisa.
Takut ditelepon sama Mang Murad.
Tadi saya samperin ke rumahnya nggak ada.
Dia pasti pergi.
Takut didatengin sama Mang Murad.
Taslim mungkin sengaja.
Karena takut ditelepon Kang Murad.
Pergi dari rumah.
Karena takut dicari sama Kang Murad.
Takut Kang Murad marah.
Saya mah bukan marah, Cep.
Saya cuma negur aja.
Kalau ada apa-apa.
Jangan langsung main hajar aja.
Masalahnya, Kang Murad itu kalau negor orang, termasuk negor Taslim,
Itu mah kalau saya lagi.
Itu yang bikin Taslim takut.